Mak selalu berusaha supaya EM gak benci sama Samin.
Tapi Samin datang juga.

Kalau mama pinjemin.
Nanti si Uli stres kelibet utang.
Kalau nggak mama pinjemin.
Tapi bagus deh, Mams.
Moms ternyata gak marah sama aku.
Yang mana pernah mama marah sama kamu.
Kapan Mama marah sama kamu?
Kamu tuh ada-ada aja.
Iya, saya lupa kalau Jennifer sayang itu lagi bobo.
Jeniper kecapean ya?
Makanya kamu gak usah bantu bantu bersihin rumah.
Biar papa aja yang bersihin rumah semuanya.
Papa sayang sama Jennifer.
Jeniper juga sayang.
Ya udah, sekarang Jeniper mandi ya.
Papa ambilin anduk.
Manusia diciptakan Allah sebagai makhluk yang lemah.
Makanya Nabi Adam alaihissalam diberi teman.
Kemudian Nabi Adam alaihissalam berkembang, beranak pinak, dan menjadi kuat.
Apa pun yang dititipkan Allah kepada kita, baik itu harta, kekuasaan, atau wanita.
Kalau kita salah bersikap, belum tentu bisa membawa kebahagiaan.
Kebahagiaan yang sesungguhnya.
Baru bisa timbul kalau ada rasa aman.
Banyak dari kita yang merasa mampu hidup sendiri.
Membangun tinggi ke atas.
Hidup terpisah dari yang lain.
Tidak mau saling bertegur sapa.
Padahal sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk selalu menjaga hablum minanas.
Itu berarti kita harus.
Bangun ke samping.
Menjaga silaturahmi secara harmonis.
Itulah rasa aman yang sesungguhnya.
Memiliki dan dimiliki.
Berbagi dan peduli.
Pada keluarga, kerabat, dan sesama.
Tidak perlu kalian bilang betul.
Karena ini udah pasti betul.
Iya, Pak Ustadz.
Baik, Pak Ustadz.
Itu ada di surah An-Nisa ayat.
Bi.
Dan sembahlah Allah.
Dan janganlah kamu menyekutukannya dengan sesuatu apa pun.
Dan berbuat baiklah kepada kedua orang tua.
Karib sahabat, anak-anak yatim, orang-orang miskin.
Tetangga yang dekat dan tetangga yang jauh.
Dan teman sejawat, Ibnu Sabil, dan hamba sahaya yang kamu miliki.
Sesungguhnya Allah tidak suka dengan orang-orang yang sombong.
Orang-orang yang membanggakan diri.
Begitu, Pak Ustadz.
Bagus, Kusoy. Kamu selalu ingat apa yang saya ajarkan.
Ajan, Pak Ustadz.
Bagaimana kabarnya istri kamu?
Oh, saya kira disuruh ajan.
Kalau istri saya baik-baik saja, Pak Ustadz.
Kalau memang kamu sudah tidak sabaran pengen ajan.
Sok, mumpung waktunya sudah masuk.
Allahu Akbar, Allahu
Ma, kenapa sih, Ma, EM teh disuruh pulang ke Arab besok?
Kan Aceng masih kangen, Mak.
Supaya EM gak ketemu sama Samin.
Sebenarnya ada masalah apa sih emak sama Wasamin?
Sebenarnya berat emak untuk cerita.
Kalau sampai emak cerita.
Nanti akan lebih banyak lagi orang yang benci sama Samin.
Mak selalu berusaha supaya EM gak benci sama Samin.
Tapi Samin datang juga.

Kok em pulangnya buru-buru?
Sedih ah kalau dengar ceritanya.
Kang Salim adalah anak yang baik.
Dari empat bersaudara.
Dia yang paling disayang sama kakek neneknya EM.
Dia suami yang baik.
Yang penyabar dan sayang sama emak.
Dan banyak mengalah.
Allah kasih emak suami yang sayang sama emak.
Yang baik sama emak.
Waktu EM dalam kandungan.
Emak dan Kang Salim pindah ke rumah pemberian kakeknya EM.
Semua anak-anak diberi rumah seorang satu.
Dan Kang Salim pilih rumah yang paling kecil.
Untuk menghindari keributan dengan kakak beradiknya.
Emak dan Kang Salim hidup bahagia sampai EM berumur setahun.
Aku
Kemudian.
kemudian kang salim meninggal
kemudian kang salim meninggal
Al.